Kok tadi tahu-tahu pergi?
Jawab aku, Mas.
Jawab yang jujur.
Mas itu udah sengaja mencelakakan Mas Wisnu dan Mas Ihsan di hari pernikahan.
Kamu lagi ada masalah.
Kamu duduk sendiri menangis.
Kalau kamu lagi keadaannya baik-baik aja.
Mas Prabu, Mas.
Aku baru saja melihat bukti.
Kalau ternyata laki-laki yang selama ini aku nikahi.
Gak seperti yang aku kira.
Ternyata banyak yang aku nggak tahu tentang Mas Prabu, Mas.
Akhirnya kamu sadar juga, Aini.
Kenapa baru sadar sekarang?
Bukannya dari dulu?
Sebelum semuanya terlanjur.
Yang udah terlanjur, Mas.
Apa yang Mas Wisnu tahu tentang Mas Prabu?
Saking bencinya aku sama si Prabu.
Enggak apa-apa ini, enggak apa-apa.
Aku cuma mau bilang.
Seandainya saja dulu kamu memilih.

tunggu mas tunggu

apa maksudnya semuanya udah terlambat
Mengecewakan kamu. Mas, Mas Wisnu, tunggu Mas, tunggu.
Apa sih maksud perkataan Mas tadi? Apa maksudnya semuanya udah terlambat? Aku baru sadar.
Sekarang apa maksudnya, Mas? Apa yang Mas Wisnu tahu tentang Mas Prabu tapi aku nggak tahu? Aku tahu pasti ada yang Mas sembunyikan dari aku.
Mas Wisnu jujur sama aku apa?
Mungkin aku kasih tahu aja semuanya sama Aini.
Kenapa waktu itu Iksan tidak datang saat dia janji mau menjemput Aini di hari pernikahan Aini dengan Prabu?
Ini kan belum tahu peristiwa yang sebenarnya.
Ini bisa jadi kesempatanku menghancurkan keluarga mereka.
Kalau Aini tahu semuanya, lalu meninggalkan dia.
Prabu pasti hancur.
Dia pasti berantakan.
Wisnu, jangan diem aja dong, bilang sama aku, Mas.
Kamu mau tahu kenapa?
Kamu mau tahu apa yang kamu nggak tahu?
Mau tahu?
Dengarkan aku baik-baik.
Kamu mau tahu siapa?
Siapa yang sudah membuat aku dan Iksan akhirnya tidak jadi datang?
Waktu menjemput kamu.
Di hari pernikahan kamu sama Rama.
Semuanya ulah Prabu Wijaya.
Bilang, siapa yang mengatakan hal itu ke Mas? Siapa?
Aku mendengar sendiri.
Saat itu, mobil yang aku dan Iksan kendarai mengalami kecelakaan.
Waktu menjemput kamu.
di tempat dimana iksan dan kamu janjian
kau mau jalan
Apa, Mas?
Aku mendengar sendiri.
Dengan telingaku sendiri.
Aku mendengar suara orang yang telah menabrak mobil aku.
Menyebut-nyebut nama Prabu Wijaya.
Berhasil Pak Prabu Wijaya.
Mereka nggak akan bisa pernah mengganggu calon istri Bapak lagi.

Dan Iksan nggak sadar berhari-hari di rumah sakit.
Aku nggak tahu berapa hari aku terbaring di sana ini.
Dan ketika aku dan Iksan sadar.
Kamu sudah menikah dengan bajingan itu.
Apa bedanya?
Toh kamu tetap kembali.
Dan akhirnya menikah sama Prabu.
Bahkan kamu sama sekali
tapi aku mau nunggu mas iksan
Aku nggak mau nunggu Mas Ihsan. Aku pengen.
Sudahlah ini, sudah.
Yang sudah terjadi.
Sudah terjadi.
Kamu harus lebih berpikir.
Karena sekarang kamu sudah tahu semuanya.
Laki-laki seperti apa.
Yang sudah kamu nikahin.
Kok tadi tahu-tahu pergi?
Jawab aku, Mas.
Jawab yang jujur.
Mas itu udah sengaja mencelakakan Mas Wisnu dan Mas Ihsan di hari pernikahan kita.
Terima.
Mas Wisnu yang bilang sama aku. Dia dengar waktu kecelakaan orang suruhan Mas yang bilang.
Si Wisnu benar-benar mau ngajak perang sama saya.
Dan kamu percaya sama dia?
Kamu percaya sama kata-kata si pincang itu?
Itu semua fitnah ini.
Kamu tahu Wisnu itu selalu dendam sama saya ini.
Dendam? Dia itu cuma mau menghancurkan kita.
Apa ini fitnah, Mas? Apa ini fitnah?
Apa ini fitnah juga? Jawab aku, Mas.
Mas tanya kan, kenapa aku menghindari Mas? Kenapa aku tadi pergi?
Ini juga fitnah.
Dia ngomong dari mulutnya dia sendiri, menyebut nama Mas.
Ini Erlangga kan, Mas?
Dia itu orang kepercayaannya Mas kan?
Kamu harus percaya sama saya.
Ini semua pasti fitnah Erlanda.
Saya dengar selama ini kalau Erlangga itu adalah musuh dalam selimut saya ini.
Dia sengaja berbicara seperti itu karena dia tahu kamu berada di dekat dia.
Dia sengaja ingin menghancurkan kita, Aini.
Jangan kamu dengar akal-akal.
Dia, jangan kamu.
Jangan kamu dengar.
Aku nggak percaya sama Mas. Aku nggak percaya sama Mas Prabu. Tega kamu selama ini bohongin aku.
Kamu tuh udah hancurin hidup aku, Mas. Tega kamu.

Semua yang terjadi hari ini.
Bikin aku teringat sama ayah.
Ini semua bisa ngobatin sedikit kerinduan aku sama
Maafin saya, Pak, tapi.
Izinin saya meluk Bapak.
Sebentar aja, Pak.
Ngerasain kalau bapak ini memang ayah saya.
Andai orang yang berdiri di hadapan aku ini adalah ayah.
Andai Pak Prabu ternyata memang nggak pernah bunuh